Masyarakat dan media terkejut ketika ia bercerai dari Veronica Tan, Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok kembali menjadi berita.
Ia disebut-sebut akan menikah dengan seorang polwan yang kabarnya juga merupakan mantan ajudan Veronica.
Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama dikabarkan akan menikah setelah keluar dari penjara.
Detik.com menyebutkan calon istri Ahok bernama Bribda Puput Nastiti Devi.
Salah satu sahabat Ahok, Prasetyo Edi Marsudi, membenarkan Ahok akan menikah dengan perempuan berinisial P.
Namun Prasetyo tidak berkomentar mengenai seorang polwan yang fotonya beredar di sejumlah media online sebagai calon istri Ahok. Mau cari calon istri kan boleh-boleh aja ya, namanya manusia ya, harus kan ada pendamping. Nah itulah kemarin saya ngobrol Pak Ruhut di satu acara ketemu.
Wajarlah, saya bilang begitu, kasihan juga beliau. Rekan Ahok lainnya juga berkomentar terkait kabar pernikahan mantan Gubernur DKI Jakarta ini.
Dikutip dari detik.com, mantan juru bicara Ahok Raja Juli Antoni mendoakan agar Ahok bahagia dengan pilihannya.
Dan baru saja Basuki Tjahaja Purnama memposting tanggapannya mengenai rumor bahwa ia akan menikah lagi.
Di akun Twitternya,
di akun twitternya
Basuki.
BTP.
Ahok menyatakan akan menjawab sendiri semua rumor yang beredar.
Ketika ia bebas nanti.